Drivernya atau pengemudinya tergeletak, ya, tergeletak di sana.
Setelah kita cek, awal pertama adalah penyelamatan korban.
Setelah kita cek, kemudian korban kita bawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Menggunakan kendaraan dari Rumah Sakit Hermina.
Jadi kita menyelamatkan korban terlebih dahulu.
Tapi ternyata korban sudah meninggal dunia di sana.
Dan kemudian kita mintakan otopsi dan visum ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Kemudian malamnya tanggal 20 jam 23, 23.00 kita langsung koordinasi.
Ada Bapak Kapolda di sana, kemudian juga ada Bapak Panglima Kodam.
Dan juga ada dan Puspom AU ya, TNI AU.
Dan juga ada.
Dan Puspom Angkatan Darat ya.
Kemudian ada Pak Danrem, ya, Danrem Timur ya, Timur.
Dan ada Dandim.
Dan juga ada Direskrim Um.
Dan Direskrim narkoba di sana.
Dengan Kapolres Jakarta Timur.
Jadi kita membentuk suatu tim di sana.
Dan memang benar ya.
Jadi dari hasil olah TKP.
Di olah TKP kita menemukan ada kendaraan dinas TNI.
Kemudian kita menemukan ada selongsong peluru.
Dan juga ada CCTV yang dijadikan sebagai bukti petunjuk di sana.
Selain itu ada saksi mata.
Ya, saksi yang ada di sekitar sana melihat.
Kemudian ada dua saksi ya yang kita sudah minta keterangan.
Dan kemudian kita.
Tunjukkan ada foto.
Memang benar, ciri cirinya seperti itu.
Sehingga yang kita kedepankan.
Kita melihat bahwa pelaku diduga dari TNI.
Makanya kita kedepankan dari POM.
Ya, kita ketemu dari POM.
Kita sama-sama dengan Polda Metro Jaya.
Dan pada pagi hari ya jam
Pagi lah, 4 pagi.
Tim gabungan berhasil mengungkap.
Menangkap siapa pelakunya.
Nanti akan kita dijelaskan oleh dari Angkatan Udara.
Itu sekilas kronologis daripada kejadian tadi malam.
Yang di mana ada kejadian, kemudian kita koordinasi.
Dan kita bisa menemukan siapa pelakunya di situ.
Karena itu pelakunya dari TNI.
Maka itu kita serahkan kepada TNI. Ya.
Untuk TNI untuk diselesaikan secara hukum.
Dan kemudian juga untuk hasil.

Sudah kita dapatkan.
Sekarang kita serahkan nanti kepada POM TNI.
Saya kira demikian dari Polda Metro Jaya.
Dan kami kembalikan kepada Kadis Kapendam Kodam Jaya.
Terima kasih kepada Kabid Humas yang telah menjelaskan.
Selanjutnya kami akan menjelaskan.
Yang pertama bahwa.
Pimpinan Angkatan Darat dan Kodam Jaya.
Mengucapkan bela sungkawa dan duka cita yang sebesar-besarnya.
Atas meninggalnya salah seorang perwira menengah TNI Angkatan Darat tadi malam.
Rangkaian kejadian tersendiri terjadi pada sekira kurang lebih pukul 20.
Di depan Jalan Raya Jatinegara Barat.
Pada saat itu korban sedang mengendari kendaraan dinas.
Dan korban mengendari sendiri dengan berpakaian preman.
Terjadi serempetan antara kendaraan yang dikendarai oleh korban.
Dengan kendaraan motor yang digunakan oleh terduga pelaku penembakan.
Kemudian karena yang korban tidak berhenti.
Berusaha dikejar oleh terduga pelaku.
Kemudian karena saat itu memang lalu lintas cukup padat.
Sehingga kendaraan korban tidak bisa melaju dengan cepat.
Dan bisa dikejar oleh terduga pelaku.
Kemudian terduga pelaku memparkirkan kendaraannya.
Kemudian mengeluarkan tembakan.
Dua tembakan di depan.
Kemudian kendaraan korban masih terus melaju.
Dan ditembak lagi oleh pelaku.
Dua tembakan di belakang.
Korban meninggal dunia di TKP.
Dengan dua luka tembakan.
Yang pertama di pelipis.
Kemudian yang kedua ada di punggung.
Tembus ke perut.
Merupakan perwira menengah Puspom TNI Angkatan Darat berumur 56 tahun.
Alamat rumah duka di Semplak, Bogor.
Kemudian rencana pemakaman akan diadakan pukul 13.00 ini.
Dari TKP, kita menemukan ada 9.
Kemudian satu buah mobil dinas.
Dan satu buah kendaraan.
Dengan nomor polisi B 4619 TSA.
Yang digunakan oleh terduga pelaku.
Dan satu buah tas korban yang berisi handphone.
Dan identitas pelaku.
Itu yang kita temukan barang bukti di TKP.
Kemudian pada pukul 04.10 tadi pagi.
Telah dilakukan penangkapan terhadap terduga pelaku penembakan.
Dengan inisial Serda JR.
Nanti secara detail akan dijelaskan oleh.
Kapsu Dispen Um Dispen AU.
Merupakan tim gabungan dari Pomdam Jaya.
Kemudian POM TNI AU.
Dan dari Polda Metro Jaya.
Dalam kesempatan ini juga saya berharap bahwa.
Masyarakat untuk bersabar, kita akan melakukan penyelidikan lebih dalam.
Apa motivasinya, tidak diasumsikan bermacam-macam.
Karena memang ini adalah kriminal murni.
Diketahui dari memang kondisi terduga pelaku.
Yang saat penangkapan pun sedang dalam keadaan mabuk.
Demikian yang bisa kami sampaikan.
Selanjutnya kami serahkan kepada Kapsubdispen AU.
Waktu tempat kami silakan.
Terima kasih kepada Kapendam Jaya dan Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Rekan-rekan jurnalis yang saya hormati.
Yang pertama terkait dengan insiden ini.
Saya ingin menyampaikan rasa bela sungkawa dan duka cita mendalam.
Dari pimpinan Angkatan Udara.
Dalam hal ini Kepala Staf Angkatan Udara.
Atas meninggalnya almarhum Letkol CPM Dono Kuspriyono.
Yanto tadi malam.
Angkatan Udara akan menanggung semua biaya pemakaman.
Dan akan menyediakan semua perangkat pemakaman hingga pemakaman selesai.
Pimpinan TNI Angkatan Udara juga menyesalkan kejadian ini.
Dan berharap ke depan di masa yang akan datang.
Tidak akan terjadi lagi peristiwa seperti ini.
Saya juga ingin menyampaikan bahwa sambil menunggu proses penyidikan.
Saat ini tersangka Serda JR sudah ditahan di Satuan Polisi Militer.
Pangkalan TNI AU Lanut atau Lanud Halim Perdana Kusuma.
Proses penyidikan oleh POM AU.
Meskipun saat ini bukti dan saksi sudah mengarah kepada tersangka.
Dan pengakuan tersangka sendiri.
Serda JR sudah mengarah kepada pelaku.
Namun kita harus tetap menunggu.
Kita harus mengedepankan asas praduga tak bersalah.
Hingga ada keputusan pengadilan.
Kami juga ingin menegaskan bahwa TNI Angkatan Udara.
Dalam menyikapi insiden ini.
Dalam menyikapi kasus ini.
Akan transparan dalam proses hukum.
Hingga nanti sampai selesai prosesnya.
Dan seperti yang disampaikan oleh Kapendam Jaya tadi,
Bahwa ini adalah murni kriminal.
Bukti maupun saksi setelah olah TKP.
Tidak satupun yang mengindikasikan bahwa ini adalah.
Kejadian yang direncanakan.
Jadi mohon tidak ada asumsi ataupun persepsi.
Yang sangkut pautkan dengan isu-isu lainnya.
Ini murni kriminal yang dilakukan oleh perorangan.
Yang kebetulan pelakunya.
Atau tersangkanya adalah anggota TNI Angkatan Udara.
Saya harus menegaskan bahwa.
Sudah dilakukan pemeriksaan oleh Satpom Lanud Halim.
Serda JR ini memiliki surat izin menggunakan senjata.
Yang dikeluarkan pada November 2018 ini.
Dan akan berlaku sampai November 2019.
Salah satu juga persyaratan untuk pemegang senjata.
Anggota TNI AU adalah tes psikologi.
Atau biasa kita kenal dengan psikotes.
Dan sudah dijalani oleh yang bersangkutan pada bulan Mei 2000.
Dan hasilnya layak untuk memegang senjata.
Jadi apabila kejadian tadi malam itu terjadi,
Kemungkinan seperti yang dikatakan oleh Kapendam Jaya dan Kabid Humas tadi bahwa.
Yang bersangkutan berada di dalam pengaruh alkohol atau minuman keras.
Kemudian kejadian-kejadian serempetan di jalan yang memicu emosi.
Kemudian melakukan tindakan penembakan.
Apa pun alasannya tidak bisa dibenarkan.
Untuk sementara itu yang dapat saya sampaikan kepada rekan-rekan jurnalis.
Dan kepada pemirsa sekalian, saya kembalikan lagi kepada Kapendam Jaya. Terima kasih. Demikian rekan-rekan media sekalian, press conference yang hari ini. Kami tidak membuka pertanyaan.